Curah hujan yang tinggi yang terjadi selama sepekan di Wajo, Sulawesi Selatan menyebabkan puluhan desa terendam banjir.
Ketinggian air pun mencapai 2,5 meter.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Wajo membangun lokasi pengungsian di dua titik.
Sebanyak 42 desa dan kelurahan di 7 kecamatan Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan, hingga Sabtu ini masih terendam banjir.
Banjir yang meluas sejak 3 hari lalu terjadi karena banjir kiriman dari berbagai wilayah tetangga Kabupaten Wajo yang terjadi karena curah hujan yang tinggi.
Ketinggian air pun beragam, dari 50 cm hingga 2,5 meter sampai merendam rumah warga.
Kondisi terparah menimpa rumah warga yang berada di pinggiran aliran sungai.
Selain itu, air juga telah masuk wilayah perkotaan yang sebelumnya jarang terkena banjir.
Masyarakat pun kesulitan beraktivitas.
badan penanggulangan bencana daerah wajo
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Wajo.
Telah membangun lokasi pengungsian di dua titik.
Sebanyak 34 jiwa dari 15 keluarga telah menempati lokasi pengungsian di satu titik.
Di titik yang lain ada 8 keluarga.
Sekarang ketinggian air itu sudah ada sampai 2,5 meter.
Jadi bervariasi, ada sampai 50 cm dan ada sampai 250 cm atau 2,5 meter.
Dan sekarang juga meningkat.
Luasan bencana banjirnya sekarang sudah menjadi 7 kecamatan dan 42 desa dan kelurahan.
Banjir terjadi sejak 2 bulan lalu karena Danau Tempe meluap.
Luapan danau diperparah oleh curah hujan yang tinggi di berbagai wilayah.
Yang juga mengirimkan air ke Danau Tempe.
Zulkifli Nasir, Wajo, Sulawesi Selatan.